Aktivitas dorong kursi roda ini dilakukan rutin oleh Aan Diniati sejak 2018 lalu.
Wanita ini mengantar sendiri Nurrohman, suaminya, untuk berobat ke RS Bakti Asih.
Padahal jarak dari rumah ke rumah sakit pun lumayan jauh, sekitar 5 km.
Sehingga dalam sekali berobat, dia harus jalan 10 km pulang pergi.
Kursi roda yang digunakan untuk membawa suami berobat merupakan hasil jerih payah sendiri.
Dia rela mengamen untuk bisa membeli kursi roda buat menolong sang suami.
Aan Diniati mendorong sendiri kursi roda karena tidak memiliki biaya.
Untuk sewa ambulans.
Terlebih dalam seminggu harus dua kali bolak-balik rumah sakit.
Tentu akan memerlukan banyak biaya.
Malu sama tetangga, bopong suami, angkat suami.
Berat, malu sama tetangga, nggak ada uang untuk bayar orang.
Berarti dari rumah itu jam berapa, Ibu, ke
8 ke sini jam 9.
Desa Kertabesuki, Kecamatan Wanasari ini
Divonis sakit gagal ginjal sejak 2000.
Sejak saat itu, suami Aan ini harus menjalani cuci darah secara rutin.
Selama masa pengobatan, semua biaya ditanggung oleh BPJS Kesehatan Program Penerima Bantuan Iuran atau PBI.
Sehingga keluarga tidak perlu mengeluarkan biaya apa pun.
Pasien saat ini menggunakan BPJS.
Alhamdulillah dengan adanya BPJS.
Memang menolong sekali untuk pasien tersebut.
Itu penyakitnya apa? Penyakitnya gagal ginjal, Pak. Sudah berapa?
Berapa lama? Sejak 2018.
Sampai sekarang.

Selama mengurus suami, perhatian terhadap anak berkurang.
Selain harus mengurus keperluan sehari-hari.
Aan juga perlu mencari nafkah untuk makan.
karena alasan itu aan menitipkan anaknya ke sebuah tempat yang lebih baik

Agar bisa tetap sekolah.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.